Ini kalian bertiga lagi pada ngapain? Ayo lu, ayo lu, ayo lu. Kita lagi ngias Lukman. Astagfirullahalazim.
Ayu, Lilis, aku itu sudah membaca naskahnya. Tapi di cerita ini katanya butuh enam orang pemain.
Gini loh, kan kita kan sudah bertiga. Terus tiganya lagi siapa? Siapa ya? Aku juga bingung.
Soalnya yang lain tuh udah pada sibuk. Aha, Afwan. Nih, gimana kalau kita ajak Amalia, Najwa.
Sama Utami kan pasti jadi enam orang. Maaf Ayu, sebenarnya sih aku tak suka sama tingkah.
Orang itu. Jadi ya, tapi apa boleh buat?
Tapi apa mereka mau? Ya kita coba aja dulu. Siapa tahu mereka mau.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Apaan sih, Butet? Nggak tahu apa orang lagi sibuk nggak punya waktu. Jadi begini Amalia, kami itu
Kan sedang membuat cerita untuk pagelaran Isra Miraj. Nah, tapi kurang tiga orang lagi nih di cerita.
Ceritanya. Nah, kalian mau ikut tidak? Sorry ya, gak level. Lagian kita itu lagi nyiapin sesuatu.
Sesuatu yang lebih bagus daripada kalian. Hei, kalian itu sombong kali sih. Kalau kalian
Tak mau ya tak apa-apa, tak usah menghina dong. Loh, kok jadi kalian yang sewot sih? Udah dibilang.
Nggak mau, ya udah nggak mau. Kan nggak level. Tapi kan kalian yang menghina kan? Menghina. Kalian yang apa? Apa sih? Astagfirullahaladzim.
Kenapa sih kalian ini nggak pernah bisa akur? Ustazah pusing dengerinnya. Jadi gini loh, Ustazah.
Dari tadi tuh Butet tuh maksa-maksa kita buat ikutan di dramanya dia. Padahal kita juga kan lagi.
Buat sesuatu yang lebih bagus daripada idenya mereka. Amalia, apa katamu? Maksa? Hah? Sebenarnya
Aku tak sudi.
Aduh, semuanya dengerin Ustazah. Kalian ini perempuan gak baik teriak-teriak kayak gitu. Suara kalian tuh
Ngerti? Jangan berantem lagi ya. Jadi begini loh Ustazah, aku tuh cuma mau kasih tahu.
Kalau si Amalia itu penyebar fitnah. Aku cuman bilang yang baik-baik, kamu mau ikut gak? Tapi.
Malah dia itu ngebentak-bentak, apalah bilang tak level apalah. Afwan Butet, tapi.
Menurut orang sepeda kita orang curi. Iyalah Sun, sepeda kita tuh.
Dicuri di sekitar pesantren. Dalam pesantrennya aja nggak ada.
Itu sepeda kita, Sun. Iya, mirip sih. Tapi Oe nggak yakin kalau sepeda itu punya kita.
Soalnya hiasannya beda, Kang. Gimana nggak yakin sih, Sun? Itu sepedanya di sekitar pesantren. Itu.
Yang maininnya anak kecil. Berarti anak kecil yang ngambil, yang nyuri sepeda kita di pesantren.
Aja nggak ada. Yuk. Dek, udahan dulu ya, Dek, main sepedanya ya, Dek. Soalnya ini sepeda yang punya kakak.
Mama, ini punya aku. Orang ini punya kakak deh. Besok kakak balikin lagi deh. Kakak, sepedanya jangan diambil. Sepedanya.
Susah Kak kalau boncengan. Udah kamu turun dulu.
Sun, ayo Sun, kita putar balik lagi. Kal, lihat Kal.
Itu sepeda punya kita orang.
Oh, udah tahu. Berarti ini sepedanya bukan punya kita dong.
Hai ya, Oi bilang juga apa, Kak? Terus gimana dong? Nah.
Kita ambil sepeda kita dulu. Nanti kita pulangin sepeda yang ini habis kita ambil sepeda kita.
Ini ada apa ya, Dek?
Bu, kita boleh ambil sepedanya nggak, Bu?
Soalnya ini sepeda punya kita, Bu.
Ya Allah, jadi sepeda ini punya kamu?
Maafin anak ibu ya. Tadi ibu sudah berusaha membujuk anak ibu untuk.
Mengembalikan sepedanya, tapi anak ibu malah nangis terus.
Ibu udah punya niat untuk mencari siapa pemilik sepeda ini dan.
Mengembalikannya. Tapi setelah anak ibu tidur siang nanti.
Ayo Valdi, kembaliin ya sepedanya ya, Nak.
Gak mau, gak mau. Sepeda aku jelek, gak ada hiasannya.
Bu, gimana kalau kita hias sepedanya anak ibu?
Ya, Bu, biar nanti sepeda anak ibu jadi keren. Mau nggak, Dek?
Nah, ide bagus tuh. Kebetulan ibu di rumah ada bahan-bahannya.
Gimana kalau kalian menghias sepedanya di rumah aja?
Ini loh. Mau kan? Ya, mau, mau, mau.
Kalau mau emam baca bismillah yang bubu.
Jangan dimakan, ntar habis.
Elah, Pok, timbang tempe doang aja pasti gitunya.
Positai.
Ini dia boleh makan, ngapa saya kagak?
Beda, yang ini mah udah punya SIM.
Surat izin menikah.
Iya.
Ayang Bulbul Serege, ini bukan nanas.
Ini tempe mendoan.
Kesukaannya Ustazah Nuyuy.
Nah, Mr. Sergei, cobain dulu ini.
Iya, ini adalah teman mendoan.
Coba, Ustadz Zanuyuy juga senang banget ini bener.
Kasih ginian deh.
Kalau gini Lukman jadi.

Jadi mumi yang ada di Mesir itu susah banget ya gerak.
Tuh, jalan aja deh. Ada penutupnya. Apa penghalangnya gitu? Pengikat. Yang banyak gerak. Nanti hiasannya jadi jelek lagi loh. Kan sepedanya yang dihias. Aduh, Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
Kalau ini kan disuruhnya menghias sepeda, kenapa Lukman yang dihias? Tadinya pengen hias sepeda, tapi.
Gampangan Lukman ya udah yang kita hias Lukman aja. Iya. Ya udah sekarang Lukmannya dibukain hiasannya ya.
Kasihan tuh Lukman kayak gitu. Nanti untuk menghias sepeda biar Ustadz ajarin. Ayo, Lukman lepasin. Ternyata jadi mumi itu susah ya. Kenapa? Indra, yang kamu tarik itu, yang kamu lepas itu nih, kertas-kertas sama ular-ular ini, bukan baju aku. Namanya sungguh kebalik lagi.
Nah, sekarang ininya topinya kalian mau kasih.
Warna apa? Biru aja, biru. Biru.
Lebih rapi kalian.
Gitu Pak Ustadz. Di belakangnya juga bisa, di tengah juga bisa, atau di belakang.